Ya, pertama-tama saya atas nama rakyat, atas nama pemerintah mengucapkan selamat dan mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya atas perjuangan seluruh atlet di Olimpiade di Rio, dan hasil yang telah dicapai adalah sebuah hasil maksimal.
Kalau di London 2012 dulu kita mendapatkan dua medali, satu perak, satu perunggu.
Sekarang kita mendapatkan dua.
Perak dan dua emas, satu emas.
Dan ini adalah sebuah perjalanan kerja keras yang panjang, baik dari cabang cabang olahraga yang ada.
Yang menata perencanaannya dengan baik.
Bukan sesuatu yang instan.
Dan tadi saya sudah memerintahkan kepada Menpora untuk fokus, untuk memberikan prioritas.
Pada cabang-cabang olahraga yang sudah kelihatan prestasinya, baik sisi sarana dan prasarana.
Dan.
Pelatnas, saya kira kalau ini kita lakukan dengan sebuah perencanaan jangka panjang yang baik.
Saya meyakini bahwa emas-emas yang lain akan bisa kita dapatkan dari lebih banyak di cabang-cabang.
Olahraga yang sekarang sudah mendapatkan medali maupun di cabang-cabang yang belum, tetapi fokus.
Tidak semua harus kita kerjakan, fokus di tempat-tempat yang memungkinkan kita untuk mendapatkan medali.
Dan juga anggarannya tadi sudah saya sampaikan kepada, saya perintahkan kepada Menteri, kepada Menpora.
Untuk juga memberikan prioritas dan fokus pada cabang-cabang yang kemungkinan di dalam.
Baik di Olimpiade atau nantinya di Asian Games bisa mendapatkan medali.
Sekali lagi ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada ketua-ketua cabang olahraga PBSI.
Maupun angkat besi dan kepala cabang olahraga yang lainnya, KONI, Kemenpora, dan
Tim yang telah berjuang dengan keras membawa nama baik bangsa dan negara. Terima kasih.
Pelan-pelan, Pak. Terima kasih. Terima kasih, Pak. Makasih, Pak.